Pasca Lebaran, pemerintah Kota Surabaya mulai gencar melakukan operasi justisi dan mendata para pendatang baru.
Sasarannya adalah sejumlah rumah kos di perkampungan padat penduduk.
Selain untuk mengantisipasi lonjakan penduduk, operasi juga untuk memantau pergerakan orang tak dikenal.
Lonjakan arus urbanisasi selalu terjadi setiap tahun pasca Lebaran.
Daya tarik Surabaya sebagai kota terbesar kedua di Indonesia membuat warga luar daerah berani mengadu nasib, bahkan betah tinggal di kota pahlawan.
Antisipasi melonjaknya arus urbanisasi, petugas gabungan dari Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil, Linmas, dan Polsek Sawahan Surabaya Kamis siang.
Merazia sejumlah rumah kos di kawasan perkampungan padat penduduk Plemahan Kali Asin, Surabaya.
Dalam razia ini, petugas mendata satu persatu penghuni kos dan mencocokkan
Identitasnya.
Bagi pendatang yang belum terdata dan tidak memiliki kartu penduduk, dianjurkan untuk segera mengurusnya agar tetap bisa menetap di Surabaya.
Tujuan dari razia ini sendiri, selain untuk mengantisipasi melonjaknya arus urbanisasi, juga untuk memantau pergerakan orang tak dikenal yang terindikasi sebagai teroris.
Ini merupakan kegiatan rutin yang dilaksanakan oleh pemerintah Kota Surabaya melalui instansi pelaksana, dalam hal ini adalah Dispendukcapil.
Camat dan lurah.
Menjadi sasarannya adalah penduduk non permanen, yaitu penduduk luar kota Surabaya yang mereka kebetulan berdomisili atau berdiam diri di kota Surabaya.
Pemerintah Kota Surabaya sendiri mengimbau kepada warga luar kota agar tidak datang ke Surabaya jika tidak memiliki pekerjaan.
Karena Pemkot Surabaya akan bertindak tegas dengan merazia dan memulangkan mereka ke tempat asal.